Dan untuk mengetahui kondisi terkini pengungsi asal Rohingya di Lhokseumawe Aceh melalui sambungan Skype sudah ada jurnalis Transmedia Ahmad Al-Bastin di Lhokseumawe.
Selamat siang Ahmad, dari hasil rapid test yang dilakukan di sana, apakah sampai saat ini sudah ada mereka yang reaktif dan bagaimana langkah lanjutan untuk bisa meminimalisir penyebaran positif COVID-19 di sana?
Oke, baik Mbak. Sementara yang udah dilakukan rapid test sendiri sekitar 140 orang udah diuji coba, namun hasilnya semuanya non reaktif. Dan penanganan selanjutnya selebihnya itu bakal diuji sekarang.
Dari pantauan Anda di sana, seperti apa sih Ahmad kondisi mereka? Karena saya membaca di beberapa media online,
Kalau dari pantauan Anda, bagaimana kondisi para pengungsi-pengungsi ini?
Oke, baik. Dari pantauan kami sendiri, Dinas Kesehatan sudah datang untuk mengecek kondisi pengungsi Rohingya sendiri.
tujuh puluh orang mengalami
Luka-luka, mengalami sakit lambung, dan itu sedang dilakukan dicek dan di dua di rumah sakit sudah dilakukan pengecekan juga.
Oke, berarti untuk mereka yang sakit dibawa ke rumah sakit dan sisanya tetap ada di BLK begitu ya?
Nah, sementara ini dua orang sudah dilarikan di rumah sakit.
Dikarenakan itu udah statusnya.
Sudah sakit berat, namun sementara yang lainnya di pengungsian untuk dicek lebih.
Cek kesehatannya lebih dalam gitu.
Oke, Ahmad, kalau dari gambar yang kami saksikan di sini, ini padat sekali Ahmad di dalam balai latihan kerja tempat penampungan mereka ini.
Bagaimana mereka tidur dan juga bagaimana konsumsi yang harus memenuhi gizi mereka karena 7 bulan terkatung-katung di laut bukanlah hal yang mudah untuk mereka.
Ketika ada di darat, apa saja yang mereka dapatkan di sana?
Dan istirahatnya Ahmad seperti apa? Bisa Anda gambarkan kepada kami di sini?
Nah, sementara ini dari pihak Pemko bekerja sama dengan UNHCR juga sudah melakukan coba untuk penempatan lain, namun sementara pengungsi Rohingya masih menetap di sini untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana koordinasi antara Pemko dan UNHCR sendiri.
Pengungsi sendiri masih dalam keadaan sehat juga dalam pengungsian ini.
Oke, Ahmad, apakah Ahmad sempat berbicara dengan para pengungsi ini? Sebetulnya tujuan mereka ini akan ke mana, Ahmad, pada awalnya sampai akhirnya mereka sampai di perairan Lhokseumawe Aceh ini?
Waktu semalam juga saya sudah berbicara langsung dengan berbahasa Inggris.
Tujuan mereka itu Malaysia, namun dari Malaysia-nya menolak kunjungan mereka dan mereka harus kembali lagi ke laut untuk menuju ke negara yang lain begitu.
Apakah tujuan keseluruhannya ini benar Malaysia atau mereka sudah sebelumnya mencoba mendatangi negara lain tapi ditolak karena protokol COVID yang diberlakukan?
Ya, sebenarnya begitu. Saya sudah juga coba berkomunikasi mereka, mereka juga sempat juga ke negara lain.
Negara lain juga belum terima untuk kedatangan mereka begitu, Mbak.
Oke, Ahmad, ini informasinya mereka jumlahnya lebih banyak dari ini dan kemungkinan akan ada gelombang susulan yang juga mungkin akan sampai di sana ataupun lokasi yang berbeda.
Anda sempat mengkonfirmasi soal ini tidak ke sana, ke mereka maksud saya?
Sementara mereka juga belum tahu.
Dikarenakan kan sempat mereka juga 7 bulan juga di laut dan mereka belum sama sekali belum ada kabar.
Dengan warga-warga mereka, saudara mereka yang di sana begitu, Mbak.
Berarti sebetulnya di kapal besar sebelum mereka menaiki kapal-kapal kecil ini masih ada banyak warga Rohingya yang lain ataupun keluarga yang sebelumnya bersama dengan mereka begitu?
Banyak keluarga yang bersama dan satu kapal, namun beberapa keluarga juga ada yang meninggal di laut begitu.

Sempat juga komunikasi.

Myanmar. Di sana mereka sempat mengunjung kembali gitu.
Maksudnya mengunjung Myanmar, namun karena lokasi Myanmar masih belum terjaga, namun mereka harus kembali lagi ke laut begitu, Mbak.
Oke, Ahmad, boleh sedikit didetailkan Ahmad, ada berapa jumlah perempuan dan juga laki-laki, anak-anak maupun lansia yang ada di rombongan pengungsi ini?
Oke, penjumlah sendiri bagi yang perempuan itu sekitar 180.
Dan yang laki-laki sekitar 101 dan yang anak-anak 18 orang begitu.
Oke, Ahmad, yang terakhir ini mungkin ada follow up ataupun pernyataan dari pihak UNHCR, seberapa besar sih peluang mereka untuk tetap bisa menetap sementara waktu ini di sana, Ahmad?
Oke, baik. Sementara waktu pihak Pemko dan UNHCR melakukan koordinasi langsung untuk dilakukan di mana penempatan pihak Rohingya tersendiri, baikkah nanti akan dipindahkan ke shelter Blangado atau dikembalikan lagi ke Myanmar begitu.
Karena kita harus tahu juga dari pihak UNHCR sendiri bagaimana depannya gitu selanjutnya.
Oke, baik, Ahmad Albastin, terima kasih atas laporan Anda langsung dari